Hasil survei nasional dari Poltracking Indonesia menunjukkan figur Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Masih kuat sebagai calon presiden 2019.
Sementara itu Agus Harimurti Yudhoyono menjadi kandidat calon wakil presiden dengan elektabilitas tertinggi.
AHY mengungguli nama-nama lain baik jika dipasangkan dengan Capres Jokowi maupun Prabowo di Pilpres 2024.
Lembaga survei Poltracking Indonesia merilis hasil survei nasional yang dilakukan pada 27 Januari hingga 3 Februari 2019.
Survei ini memotret elektabilitas sejumlah figur dalam pencalonan presiden 2019.
Survei melibatkan 1.200 responden di 34 provinsi menggunakan metode stratified multistage random sampling.
Hasilnya hanya.
Ada dua nama yang kompetitif, yakni Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Sejumlah nama lain yakni Anies Baswedan, Gatot Nurmantio, dan Agus Harimurti Yudhoyono.
Meski begitu, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda menyebut.
Posisi Joko Widodo sebagai petahana belum aman.
Karena elektabilitasnya masih di bawah 60.
Ya, tentu saja faktor tingkat kepuasan kerja pada presiden.
Kemudian akan maju lagi, itu akan berpengaruh.
Tetapi perolehan elektabilitas Pak Jokowi masih di bawahnya.
Artinya ada orang yang puas terhadap kinerja Pak Jokowi.
Tapi belum memilih Pak Jokowi.
Nah, itu menjadi tantangan sekaligus peluang bagi Pak Joko Widodo.
Supaya mengkomunikasikan agar mereka bisa secara strategis.
Untuk mendukung Pak Jokowi.
Sementara itu, Agus Harimurti Yudhoyono menjadi kandidat calon wakil presiden.
Dengan elektabilitas tertinggi.
AHY mengungguli nama-nama lain baik jika dipasangkan dengan calon Presiden Jokowi.
Dalam simulasi 10 nama, AHY menjadi cawapres nomor 1.
Muhaimin Iskandar, dan lainnya.
Begitupun saat disodorkan 10.
Nama cawapres untuk Jokowi atau Prabowo.